Cuaca buruk yang terus melanda sejumlah daerah di Jawa Timur menyebabkan sejumlah bencana.
Di Ponorogo, angin puting beliung merusak belasan rumah dan melukai seorang balita.
Di Sumenep, puluhan penumpang terlantar satu minggu akibat kapal tak bisa berlayar karena cuaca buruk.
Ananda Kurniawan, bocah 10 tahun warga desa Temon, Ponorogo ini terus menangis.
Setelah melihat angin kencang kembali menerjang desanya.
Ia menangis lantaran trauma karena 2 tahun lalu nyaris tewas akibat puting beliung menerjang tempat tinggalnya.
Ini trauma, Pak. Ada angin kencang di rumah sendiri. Terus, nah ini bingung.
Kemarin Desa Temon kembali dilanda puting beliung yang merusak sedikitnya 5 rumah warga.
Serta menumbangkan puluhan pohon lindung jati dan pinus milik Perhutani.
Tak hanya itu, seorang balita yang baru berusia 3 tahun terluka karena terkena genteng yang terbang tersapu angin.
Di Sumenep, puluhan penumpang terlantar di Pelabuhan Kalianget Sumenep.
Para calon penumpang tujuan Pulau Kangean dan Sapeken ini sudah 5 hari terlantar di pelabuhan
Karena tidak ada kapal yang berlayar akibat cuaca buruk.
Ketinggian ombak di lautan berdasar informasi BMKG mencapai 4,5 meter.
Sehingga kapal tidak bisa berlayar sampai cuaca dinyatakan baik.
Ya, cuaca katanya masih hari Selasa. Ada yang bilang hari Jumat. Itu membingungkan saya tuh. Belum ada kepastian? Tidak ada kepastian yang menentukan. Sementara di Lamongan, 10 rumah warga di Dusun Ngareng, Desa Kudikan, Kecamatan Sakaran,
Kabupaten Lamongan, Jawa Timur rata dengan tanah usai diterjang angin puting beliung.
Disertai hujan lebat Minggu sore.
Beruntung musibah disertai intensitas hujan tinggi ini tidak menimbulkan korban jiwa.
Lantaran sebelum rumah.
Roboh, semua penghuninya lari menyelamatkan diri ke lokasi lebih aman.